Ratusan ibu rumah tangga ini berlarian menuju stan bahan kebutuhan pokok di Lapang Hitam Polres Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa pagi.
Mereka berebut antre paling depan demi mendapatkan bahan pokok yang dijual di pasar murah Polres Tasikmalaya.
Sejumlah aparat kepolisian langsung mengatur antrean agar warga tidak saling dorong.
Pasar murah ini menjual sejumlah bahan pokok untuk masyarakat.
Selain beras, minyak kita, telur ayam, daging sapi, dan daging ayam, pasar murah ini turut menyediakan gula pasir, terigu, cabai, bawang merah dan putih, sayuran, dan juga LPG 3 kg.
Demi memperoleh bahan pokok dengan harga murah, warga pun rela mengantre.
Beli beras sama minyak. Emang di luar harganya masih mahal ya, Bu ya?
Di sini harganya lebih murah, Bu? Lebih murah.
Ngantri berapa lama, Bu? Dari jam berapa tadi ngantri?
Tadinya jam 8 janjinya.
Sekarang baru buka sekarang.
Harga bahan pokok di pasar murah Polres Tasikmalaya jauh lebih murah dibanding di pasar tradisional.
Kegiatan ini direncanakan digelar secara rutin untuk membantu warga.
Alhamdulillah kita bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Termasuk juga dari Bulog juga.
Ini menggelar pasar murah yang mana tadi saya sudah menyampaikan.
Ataupun berkoordinasi.
Ternyata pasar murah ini juga bukan hanya sekali ini aja.
Insya Allah nanti akan diadakan di tiap-tiap wilayah.
Dan tidak terjangkau.
Akomodasi dari.
Pasar murah yang digelar oleh Dinas Koperasi, UMKM, Perindustrian,
Dan Perdagangan di kantor Kecamatan Magersari, Kota Mojokerto, Jawa Timur.
Pada Selasa pagi juga diserbu warga.
Warga rela antre sejak pagi.
Tidak mendapat bagian kupon meski kendaraan pengangkut beras belum tiba di lokasi distribusi.
Bahkan beberapa warga mengajak anak balita mereka untuk antre berjam-jam.
Kan lumayan harganya gitu loh.
Berapa emang harganya, Bu?
Harganya yang dulu itu 8,5 ya. 8,5. Iya. Kalau di sini berapa, Bu? Kalau
Kalau di toko kan ada yang 12, ada yang 12,5 gitu loh. Kan di sini lumayan gitu loh, ada mendingan ya. Dalam operasi pasar.

Mengantisipasi aksi berebut warga, petugas melakukan.
Melakukan pembagian beras dalam.
Terbatas, Diskop UKM Perindag.
Terpaksa membeli.
Distribusikan kepada warga. Tim Liputan CNN Indonesia.